Informasi pertama, Saudara, Israel memperketat pertahanan usai serangan balasan Iran.
Hal ini seusai serangan drone Israel di konsulat Iran di Damaskus.
Yang membuat para jenderal tertinggi Iran tewas.
Serangan rudal balistik dan pesawat tanpa awak dari Iran.
Memicu peringatan serangan udara di seluruh Israel pada Minggu pagi.
Beberapa hari terakhir Israel dalam keadaan siaga tinggi.
Menyusul ancaman Iran membalas pembunuhan 7 perwira Iran.
Di gedung konsulernya di Damaskus, Suriah pada awal April.
Yang menurut Iran dilakukan Israel.
Melalui platform media sosial X pada hari Minggu,
Misi permanen Iran untuk PBB menyatakan serangan Iran terhadap Israel dapat dianggap selesai.
Misi permanen tersebut dilakukan sesuai.
Dengan pasal 51 Piagam PBB yang berkaitan dengan pertahanan yang sah.
Pihak Iran menyatakan jika Israel melakukan kesalahan lagi,
Maka respons Iran akan lebih keras lagi.
Iran juga memperingatkan Amerika untuk tidak terlibat dalam konflik ini.
maka respons iran akan lebih keras lagi
این انجام خواهد شد. Sementara itu, Korps Garda Revolusi Islam Iran mengonfirmasi.
Pihaknya telah meluncurkan puluhan rudal dan pesawat tak berawak ke Israel. أيوه، وصلوا وصلوا.
Dan berhasil mencapai target.
Tindakan ini sebagai bentuk balasan sekaligus hukuman atas serangan Israel.
Baru-baru ini terhadap kedutaan besar Iran di Suriah.
Kementerian Luar Negeri Iran menyatakan serangan tersebut didasarkan.
Pada pasal 51 Piagam PBB.
Iran menekankan pihaknya akan tegas mempertahankan kedaulatan.
Integritas teritorial dan kepentingan nasionalnya. Beberapa jam setelah Iran meluncurkan ratusan pesawat tak berawak dan rudal.
Kepala Militer Israel Letnan Jenderal Herzi Halevi mengumpulkan para pemimpin militer Israel.
Sabtu pagi waktu setempat di kantor pemerintah di Tel Aviv.
Yang juga menjadi tempat berdirinya Lembaga Keamanan Israel.
Juru bicara militer Israel mengatakan Iran menembakkan sejumlah pesawat tak berawak.
Rudal jelajah dan rudal balistik di mana.
Sebagian besar dicegat di luar perbatasan Israel. לפני שעה קלה.